Jagat maya sempat gempar.
Gara-gara kopdar Pak Luhut Binsar Panjaitan and the gang.
Katanya nih, salah satu yang dibahas dalam pertemuan tersebut adalah kendaraan listrik.
Pak Jokowi juga pernah bilang nih, targetnya pada 2060 mendatang.
Kita akan menuju ke emisi nol karbon alias net zero carbon.
Satu persatu pabrikan mobil, misalnya dari kawasan Asia Timur,
Juga mulai masuk ke Indonesia untuk bangun mobil listrik.
Dari Korea Selatan.
Ada Hyundai yang sudah memproduksi mobil listrik pertamanya di Indonesia, Ioniq 5.
Mobil listrik pabrikan Korea Selatan rencananya juga akan digunakan.
Untuk mobilisasi para delegasi G20 di Bali.
Dari Amerika Serikat, ada Tesla yang rencananya segera buka
Pabrik di Batang, Jawa Tengah.
Terpilihnya Indonesia nih sukses bikin negara lain gigit jari.
Indonesia dipilih karena memiliki sumber daya nikel sebagai bahan baku baterai mobil listrik.
Hingga April tahun ini baru ada 4 merek mobil yang menjual mobil.
Battery Electrical Vehicle atau listrik murni di Indonesia.
Walau harganya tergolong mahal, ada untungnya loh punya mobil listrik.
Nih, pajak kendaraannya bisa lebih murah daripada mobil biasa.
Terus bagi warga Jakarta, punya mobil listrik artinya bisa bebas ganjil genap.
Mobil listrik juga lebih ramah lingkungan.
Mobil listrik murni menghasilkan 0 gram emisi karbon dioksida.
Di saat mobil konvensional bisa menyumbang hingga 125 gram emisi karbon dioksida per kilometer.
Menteri Investasi RI Bahlil Lahadalia mengklaim
indonesia tengah menyebabkan mobil listrik murni yang lebih murah daripada mobil biasa
pertama mobil listrik murni harus memiliki ekosistem yang lebih mudah
Mulai dari membangun ekosistem processing baterai dari pertambangan hingga mobil jadi.
Jadi, sudah siapkah kamu jadi bagian dari masa depan?